Pemerintah Kota Surabaya mulai mengoperasikan rumah matematika sebagai tempat belajar tambahan.
Bagi pelajar di sana.
Namun konsep belajar matematika yang menyenangkan dan efektif ternyata belum bisa terwujud.
Bayangkan, dalam satu ruangan terdapat 80 siswa yang dibagi menjadi tiga kelompok.
Dengan materi pelajaran yang berbeda.
Begitulah proses belajar di rumah matematika berlangsung.
Rumah Matematika ini digagas untuk meningkatkan kemampuan para siswa di Surabaya.
Matematika yang sulit akan diajarkan dengan cara menyenangkan.
Sejumlah teknik dan alat peraga akan digunakan.
Nyatanya, proses pembelajaran di rumah matematika ini malah berlangsung gaduh.
Dalam satu hari terdapat dua sesi, setiap sesi terdiri dari siswa SD dan SMP.
Dalam ruangan yang sama tanpa sekat.
Jadwal peserta dalam Rumah Matematika ini.
Ditentukan oleh Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Namun sayang, pada hari Selasa 10 Januari terdapat kesalahan jadwal.
Sehingga peserta sesi pertama dan kedua bertumpuk.
Selain gaduh, fasilitas di rumah matematika juga belum mendukung.
Pembelajaran di Rumah Matematika Surabaya ini.
Sejauh ini Ibu melihatnya seperti apa, Bu?
Bagus dari dinas memang ada rumah matematika itu memang bagus ya.
Untuk anak-anak lebih mengenal lagi pembelajaran matematika.
Ada metode-metode baru yang disampaikan.
Untuk kendala ruangan, ya.
Karena dari segitu banyak anak dengan satu ruangan.
Ini membuat apa ya?
Kurang efektif memang.
Ini kan Ibu sebagai guru pendamping ya Bu ya.
Sebagai guru pendamping tadi saya melihat juga ikut turun langsung ke lapangan.
Ini kenapa, Bu?
Lapangan seperti apa?
Terus terang kalau anak-anak dengan seperti ini.
Dengan gaduh seperti ini kan mereka kurang konsentrasi.
Otomatis mereka kurang.
Apa ya, butuh bantuan untuk dalam mengerjakan soal.
Bagi dunia pendidikan Kota Surabaya,
Rumah Matematika ini dipandang merupakan terobosan yang positif.
Tapi para pengajar masih berharap rumah matematika ini ditunjang fasilitas baik ruangan maupun peralatan yang memadai.